Terima kasih Anda masih bersama kami.
Salah satu penyebab kemacetan di jalanan adalah jumlah kendaraan pribadi yang semakin bertambah.
Nah, pemerintah Kota Bandung mencoba menawarkan solusi nih, yaitu dengan gerakan Jumat Ngangkot.
Banyaknya kendaraan pribadi yang dimiliki masyarakat sangat mempengaruhi tingkat kemacetan.
Banyak konsep yang dilakukan pemerintah untuk menanggulanginya.
Sebagai salah satu kota besar, pemerintah Kota Bandung pun mengajak masyarakat untuk mengubah cara bertransportasi.
Salah satunya dengan mengadakan program Jumat Ngangkot.
Saya sendiri bersepeda, ada yang sudah mulai banyak jalan kaki, di lingkungan sekolah sekarang bike to school jadi rame.
Termasuk minimal sesekali untuk mengurangi kemacetan di hari Jumat itu untuk naik kendaraan umum ya, atau Jumat angkot itu.
Pemerintah setempat terus berupaya menarik minat masyarakat untuk menggunakan transportasi umum, misalnya dengan memberikan hadiah. Perubahan ini dibuat.
Fun gitu, dibuat sesenang mungkin gitu, bahwa perubahan ini tidak memberatkan gitu.
Jadi skemanya adalah nanti ada sponsor yang menyiapkan hadiah, di mana orang yang naik angkot silahkan selfie, kirim ke Gerakan Bandung Disiplin.
Nanti dipilih 10 terbaik itu akan mendapatkan hadiah.
Gitu. Program yang rencananya akan dirilis pada pertengahan Juni ini diharapkan akan berdampak pula pada bertambahnya jumlah pengguna angkot.
Ya, penghasilannya sekarang kan minim, banyak motor di Bandung, banyak kendaraan pribadi, jadi angkot pada kosong, terus macet terus bertambah.
Kalau ada hari-hari naik angkot seperti hari Jumat, Sabtu kan weekend itu bagusnya naik angkot.
Perlu dukungan semua pihak agar program ini dapat berjalan dengan baik, karena tindakan individu dapat berdampak besar apabila dilakukan bersama-sama.
Dengan banyaknya orang yang beralih menggunakan kendaraan umum diharapkan bisa mengurangi kemacetan di Kota Bandung.